Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan melakukan kunjungan ke pusat perbelanjaan ITC Mangga 2 Jakarta Utara pada Rabu siang.
Dalam kunjungan ini, Zulkifli Hasan menyempatkan diri berkeliling dan membeli barang dagangan serta berinteraksi kepada para penjual.
Mangga 2, Jakarta Utara pada Rabu siang, Zulkifli Hasan, Menteri Perdagangan, menyempatkan diri untuk berkeliling dan membeli dagangan serta berinteraksi kepada para penjualnya. Zulkifli Hasan membeli dagangan berupa pakaian di beberapa toko di kawasan ini.
Topi, pernak-pernik, dan kue yang kesemuanya dibagikan kepada para pengunjung dan petugas kebersihan pusat perbelanjaan ini.
Ada juga para pedagang dan pengunjung yang mengetahui kedatangan Menteri Perdagangan ini meminta foto bersamanya.
Dalam kunjungan ini, Zulkifli Hasan, Menteri Perdagangan menjelaskan.
Pemerintah bukan ingin melarang berjualan daring, tapi mengatur perdagangan agar berjalan seimbang sebagai bukti bahwa pemerintah hadir dan melayani masyarakat.
Ya, TikTok, kami sudah juga sampaikan terima kasih kepada TikTok.
Saya sudah terima suratnya, TikTok akan ikuti aturan yang dilakukan pemerintah.
Jadi teman-teman, kadang-kadang simpang siur beritanya jadi begini.
Pemerintah tidak melarang, apalagi anti luar negeri, enggak.
Hanya kita menata, mengatur.
Ya, misalnya TikTok sebagai media sosial kita persilahkan.
Kalau mau jadi social commerce silahkan.
Tapi kalau jualan, nanti dia bisa urus e-commerce, kita bantu.
Jadi kita tidak melarang, tidak anti dengan luar negeri, tidak.
Karena zamannya memang keterbukaan.
Tapi kita atur.
Misalnya TV, TV kan berita, iklan boleh.
Tapi buka warung.
Nggak bisa gitu.
Itu namanya atur, diatur.
Jadi sekali lagi, TikTok atau yang lain.
Untuk mengembangkan bidang-bidang yang diinginkan, silahkan.
Kami dari Kemendag akan membantu.
Diketahui ITC Mangga 2 memiliki sekitar 3.500 pedagang.
Pada lantai dasar terdapat banyak dagangan pernak-pernik dan fashion.
Di lantai 1 terkenal dengan dagangan kacamata.
Lantai 2 sampai lantai 4 banyak dagangan fashion.
ITC Mangga 2 sendiri sudah melakukan perubahan dengan menghadirkan butik serta kios makanan dan minuman.